Ketika terpilih menjadi presiden, mantan Danjen Kopassus itu membantahnya.
Hal itu disampaikan Prabowo usai bertemu dengan istri Gus Dur, Sinta Nuria Wahid, di kediamannya di Ciganjur, Jakarta Selatan.
Ya, ada juga bertanya, ini Prabowo ini, katanya Prabowo ini mendukung akan merubah Pancasila menjadi sistem khilafah gitu ya.
Ya, saya kira ini sesuatu yang sebetulnya geli bagi saya, mentertawakan.
Tapi teman-teman mengatakan bahwa ini di bawah khawatir.
Gitu. Ya, saya kira sebetulnya kalau lihat riwayat hidup saya, dari sangat muda saya prajurit TNI.
Sumpahnya adalah membela tanah air berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45.
Jadi masalah khilafah itu adalah menurut saya propaganda. Ya.